Sekarang kita kembali ke istana ya.
Siapa kamu sebenarnya? Tolong! Tolong!
Kita harus secepatnya.
Membunuh Rai Prabu Siliwangi.
Sebelum kita masuk ke istana.
Tahu terlebih dahulu.
Bagaimana keadaan di dalam sana?
Biar aku yang pantau.
Siliwangi benar-benar kurang ajar.
Sudah dijaga oleh pasukan Resi Maung.
Benar-benar kurang ajar.

Apa yang dilakukan?
Di kota raja.
Jagat Dewa Batara.
Ini harus segera dihentikan.
Selasi. Yunda, baiknya Yunda pergi saja.
Jangan pikirkan aku.
Sebaiknya Yunda pergi.
Kalau Yunda membawaku pergi.
Yunda datang ke sini.
Menyelamatkanmu dari penculik itu.
Yunda harus pergi meninggalkan kamu?
Terima kasih ya, Yunda.
Sekarang kita kembali ke istana ya.
Siapa kamu sebenarnya?
Apa kamu mendengarnya?
Seperti ada yang meminta tolong. Tolong!